Ma, aku rela Mama anggap aku Daniel.
Asal aku masih bisa merasakan kasih sayang mama.
Semoga aja suatu hari nanti Mama sadar.
Sepertinya kamu itu sudah amnesia.
Sampai kamu itu lupa.
Eh, itu mah udah kali.
Nih, gue tahu.
Pasti lagi jatuh cinta kan sama Salma?
Gak tahu deh.
Gue gak ngerti ini cinta apa bukan.
Gue pengen selalu jagain dan ngelindungin dia.
Nih gue kasih tau sama lo ya.
Itu tuh udah satu tanda.
Lu jatuh cinta, Nat.
Mungkin ini pertama kalinya.
Ada cewek yang bisa bikin gue tertarik dan penasaran.
Gue kasih tahu sama lo.
Kalau lo suka sama cewek.
Lo mending langsung kasih tahu.
Lo nyatain perasaan lo.
Nih ya, nih, gua kasih tahu nih.
Cewek itu paling seneng kalau dikasih puisi sama kata-kata romantis.
100%. Nih, lo mau
Lo bikin puisi kata-kata yang indah.
Yang kata-katanya romantis.
Lu tag dia.
Dia pasti melting, Nat.
Sal? Salma? Salma? Hah? Kenapa?
Lo yang kenapa? Dari tadi bengong aja sih.
Gue bingung deh, kenapa si Nathan itu masih berani ngubungin lo?
Pakai nanya keadaan lo segala lagi. Emangnya lo kenapa sih?
Salma, ih, kok gue tanya diem aja?
Gue gak mungkin cerita. Gue gak mau kalau misalkan mereka sampai khawatir.
Iya, Sal. Kalau ada apa-apa mending cerita. Jangan dipendam.
Oh, gue tau. Lo diapa-apain ya sama si Nathan?
Lo diapain, Sal? Lo harus bilang sama gue lo diapain sama si Nathan itu.
Udah ya, kalian berdua gak usah khawatir. Gue gak apa-apa kok.
Sal, mendingan lo menjauh deh dari si Nathan Nathan itu.
Lo mau kalau misalnya lo tetap deket-deket sama si Nathan?
Beban hidup lo mau tambah banyak? Iya, mau.
Fah, udah ya, gak usah ngomongin soal Nathan lagi.
Mendingan sekarang kita ngelanjutin belajar aja lagi, kita fokus.
Karena gue gak mau kalau misalkan besok pagi gue sampai telat lagi nyampe sekolahnya.
Dan gue harus manjat pohon di belakang sekolah. Terus gue harus ketemu lagi sama Nathan.
Cabut ke mana, Nat?
Gue mau ke tempat nyokap.
Yaudah kalau gitu.
Suster, malam ini saya mau nginep di sini.
Boleh. Mungkin dengan kehadiran Masnya, Bu Meli akan merasa lebih tenang.
Makasih ya, Sus.
Masnya butuh bantal atau selimut tambahan?
Nggak usah. Makasih.
Sama-sama, saya permisi.
Seandainya aja aku bisa selalu lihat dan ketemu mama di rumah.
Aku kangen kebersamaan kita dulu, mah.
Tadi aku baru ngecek loh menu hari ini.
ya ini menurutku

ini nasi goreng teri
Emangnya kamu keburu sarapan sama mama?
Nanti kamu kesiangan loh berangkat sekolahnya.
Udahlah, nggak usah.
Kamu harus berangkat sekolah.
Kamu tuh harus rajin.
Ya udah kalau gitu aku siap-siap berangkat sekolah ya, Ma.
Itu baru anak mama, ya.
Tolong bawa mama ke ruangan ya.
Yaudah kalau gitu mah.
Aku sekolah.
Mah, aku rela Mama anggap aku Daniel.
Asal aku masih bisa merasakan kasih sayang mama.
Semoga aja suatu hari nanti Mama sadar.
Kalau aku ini Nathan, Ma.

Gerbang.
Sekolah. Eh, ibu cantik.
lima tahun berada basta
basah gak kangen funk
Depan yang rapi. Ayo. Oh, siap, Pak. Oke, kita mulai dari tangan kita ya, sampai hitungan ke.
Mata.
Kamu itu mau jadi apa sih?
Setiap hari kamu itu kerjanya bikin ulah.
Terus apa ini? Hari ini kamu nggak pakai seragam?
Ini itu sekolah, bukan pasar.
Ibu itu sampai bingung ya, Nathan.
Kalau gitu saya dihukum di tiang bendera ini juga nggak apa-apa kok, Bu.
Kamu tuh nggak usah ngajarin saya.
Ya sudah kalau gitu.
Sekarang kamu berdiri di sini, hormat ke tiang bendera.
Sampai jam pelajaran selesai.
Ya sudah sekarang beri hormat.
Sal, ntar pulang sekolah.
Balik bareng yuk.
Abang anterin, tenang aja.
Kita makan bareng yuk.
Kan jarang-jarang bisa makan sama cowok seganteng saya.
Soalnya udah banyak banget cewek yang antri di belakang.
Tapi gue tolak semua.
Demi Neng Salma seorang.
Dasar lo, modus banget sih.
Usaha ini usaha, Rahma.
sampai jumpa lagi